Berasal dari kelompok muda atau pemilih muda, yaitu generasi milenial dan juga generasi Z atau Gen Z.
Nah, pertanyaannya bagaimana strategi dari ketiga baca pres dan bacawa pres ini?
Dalam menggaet suara pemilih muda dan pendekatan seperti apa sih yang sebenarnya cocok?
Untuk pemilih muda agar mereka nantinya tak hanya jadi objek untuk bisa mendulang suara.
Tapi juga bisa benar-benar merasa didengarkan dan berpartisipasi secara aktif.
Kita akan bahas bersama yang sudah hadir di sini ada peneliti CSIS, Mas Arya.
Terima kasih Mas Arya Fernandi sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore ya, Mas. Sore.
Tidak hanya kita berdua saja karena sudah ada tiga orang lainnya juga bergabung.
Ini Mas, saya akan sapa terlebih dahulu.
Sudah ada juru bicara tim pemenangan Anies Muhaimin, sudah ada Gamal Albinsaid.
Dan juru bicara tim pemenangan Prabowo Gibran ada Rahayu Saraswati.
Dan tentunya ada juru bicara tim pemenangan Ganjar Mahfud, Seno.
Bagaskoro.
Selamat sore Mas Gamal, Mbak Sarah dan juga Mas Seno.
Ini kita mau bicara soal anak muda nih ya.
Pemilih muda, generasi milenial, Gen Z, dan juga mereka-mereka yang termasuk dalam pemilih pemula juga di antaranya.
Langsung saja saya akan tanyakan, apa sih sebenarnya strateginya?
Dari tiap pasangan baca pres, bacawa pres ini untuk bisa menggaet suara pemilih muda.
Saya ke Mas Gamal dulu.
Oke, baik. Terima kasih.
Jadi yang kami lakukan pertama adalah satu, memahami, mengenali aspirasi generasi muda.
Mengetahui apa yang mereka harapkan, inginkan, butuhkan.
Lalu kedua, menghadirkan program sesuai dengan kebutuhan anak-anak muda hari ini.
Dan yang lebih penting dari itu adalah bagaimana kita menghadirkan sebuah sosok calon presiden yang kompatibel dengan generasi muda kita hari ini.
Kebetulan ada peneliti CSIS.
Kalau kita lihat data dari CSIS, ketika anak-anak muda ditanyakan,
Apa kompetensi utama calon pemimpin 2024 ya?
Oleh karena itu saya pikir narasi perubahan itu kompatibel dengan generasi muda kita hari ini.
Lalu kedua, kalau kita lihat lebih di dalam, 2019 kemarin survei CSIS itu mengatakan
Sehingga saya pikir karakter kedua yang dibutuhkan pemimpin kita hari ini adalah yang punya karakter jujur dan sifat anti korupsi, kolusi, dan nepotisme ya.
Dan yang ketiga.
Oleh karena itu kita punya satu narasi ya besar dalam konteks program untuk generasi muda kita hari ini.
Adalah bagaimana kita ada 8 program utama yang kami tawarkan untuk generasi-generasi muda di Indonesia ya.
Yang pertama adalah kita menghadirkan lebih dari 15 juta lapangan pekerjaan baru, termasuk green jobs.
Lalu kedua, mengembangkan kewirausahaan.
Tapi bukan hanya pendanaan saja, tapi jauh lebih dari itu, yaitu pelatihan, pendampingan, dan pemodalan.
Lalu yang ketiga.
Kita ingin menawarkan beasiswa dalam negeri, luar negeri, dan termasuk kita sekarang melihat banyak generasi muda.
Itu memiliki tantangan besar dalam konteks kemampuan mereka membeli rumah.
Nah, oleh karena itu Amin menawarkan program menyediakan minimal 2 juta hunian terjangkau di pusat kota yang tersambung dengan transportasi umum.
Lalu kita juga menghadirkan program kesehatan mental. Salah satu concern dari problem tentang mental health hari ini.
Dan juga dukungan bagi sandwich generation.

Oleh karena itu, dengan itu kami yakin optimis berharap ya, figur yang kami usung itu memiliki karakteristik ya, yang dibutuhkan anak-anak muda hari ini.
Dan yang kedua, program-program yang kami usung itu sesuai dengan need, want, hope ya.
Jadi kita tidak ingin anak-anak muda menjadi objek politik.
Diraup suaranya begitu saja.
oleh karena itu bagi kami tugas kita adalah untuk memiliki program kesehatan mental yang tersambung dengan transportasi umum
oleh karena itu bagi kami tugas kita adalah untuk memiliki program kesehatan mental

Tapi jauh lebih dari itu adalah menginspirasi generasi muda untuk berpolitik dengan santun, bijak, dan berkarakter.
Dan kita anak muda tidak boleh menjadi objek politik.
Ide kita, narasi kita, gagasan kita harus bergemuruh di panggung demokrasi Indonesia.
Ya, Mas Gamal, kalau tadi kan narasi perubahan, jujur, anti korupsi, kemudian juga penciptaan lapangan kerja.
Bahkan memperhatikan juga mental health-nya ya dari para generasi atau pemilih.

jika nanti amin anies muhammad ini terhubung dengan pemerintah indonesia
Terpilih. Saya ke Mbak Sarah. Mbak Sarah ini kayaknya.
Reunian juga sama Mas Gamal kalau di 2000.
dua ribu sembilan belas soalnya satu tim ya mbak ya
Kalau dari Prabowo dan juga
Yang kemudian menjadi pembeda.
Untuk menggait suara pemilih.
Muda. Apalagi kalau kita lihat yang paling muda.
Ini bacawa presnya dari Prabowo.
Terima kasih. Jadi itu luar biasa.
Ya, tadi apa yang disampaikan oleh
Dr. Gamal, dari semua program yang sudah
Mereka siapkan. Saya yakin.
Pasangan calon dari.
Cawapres ketiga.
Yang sudah ada itu semua programnya.
Dan pasti ada yang menyasar untuk.
Ke masa depan. Tapi ada satu
Hal ya, yang tadi kalau misalkan kita dengar.
Dari anak-anak muda.
Yang diwawancara, yang
Ditanya tentang perspektif mereka.
Perspektif anak kota.
Gitu ya. Dan ini juga.
Cara kita untuk bisa.
Menyasar kepada mayoritas.
Anak muda yang sebenarnya itu.
Di perkotaan desa.
Jadi kita bicara di luar.
Dari DKI Jakarta, di luar.
Itu pun juga harus.
Kepada mereka sehingga.
Bukan hanya bicara.
Tentang inovasi, bukan hanya bicara.
Untuk research and development yang mereka masih hadapi.
Yaitu bicara lapangan pekerjaan.
Yaitu bicara tentang makan siang gratis.
Untuk anak-anak sekolah, karena bagaimana mereka bisa
Berpikir dengan jelas kalau misalkan perutnya.
Jadi mau tidak mau.
Kita masih harus.
Membahas tentang persoalan sandang pangan papan.
Apa yang menjadi menyasar kepada generasi.
Muda, yaitu Gen Z.
Dan juga milenial. Tapi satu hal juga.
Harus memastikan bahwa kita
Anak muda ini sebenarnya bukan.
Persoalan program-programnya saja.
Memilih Pak Prabowo sebagai
Pilihan mereka itu karena.
Ada genuinitas di situ.
Yang mereka sangat sukai, terlepas.
Dari semua yang mereka sampaikan.
Di dalam survei-survei sebagai pemimpin yang
Menjadi idaman mereka.
Ada ketulusan, keikhlasan.
Ada rasa genuineness yang.
Yang anak muda.
Kalau Gen Z tuh bilangnya pokoknya.
Sampai dibilang Pak Prabowo gemoy gitu ya.
Jadi itu realitanya.
Realitanya adalah mereka sangat menangkap.
Spirit, semangat, ketulusan.
Dari seorang Prabowo Subianto.
Sebagai calon presiden.
Dan dengan Mas Gibran sebagai pasangan.
Beliau yang sudah menunjukkan adanya.
Ruang terbesar untuk
Anak muda terlibat.
Dalam kepemimpinan nasional.
Itu bukan menjadikan anak muda.
Sebagai obyek lagi.
Tetapi betul-betul sebagai subjek.
Oke, saya mau follow up dulu sebelum nanti.
Ke Mas Seno, ketulusan seperti apa sih Mbak?
Yang coba ditampilkan oleh tim dari
Prabowo Gibran ini? Apakah artinya
Dua yang lain ini tidak atau kurang tulus?
Atau gimana sih, Mbak?
Bukan menampilkan. Ini
Sudah bisa dilihat.
Kita nggak bisa briefing dia, atur dia.
Untuk Pak nanti ngomongnya seperti ini ya.
Tidak ada. Jadi betul-betul beliau itu apa adanya.
Dan itu bisa dilihat. Bahkan
Pada saat waktu kemarin itu di.
UGM contohnya gitu ya.
Beliau waktu diminta.
Untuk bicara refleksi.
Di depan kaca gitu.
Itu beliau apa adanya.
Dan itu yang kami bukan.
Tampilkan, tapi itu yang kami lihat.
Dan itu yang saya rasa Gen Z.
Dan milenial di seluruh Indonesia.
Bisa menangkap bagaimana.
Beliau memang apa adanya dan.
Konsisten dari dulu sampai sekarang.
Perubahan hanya lebih santai aja.
Tapi apa yang beliau sampaikan nggak ada.
Perubahan di situ. Oke, tidak terlalu.
Meledak-ledak seperti 5 tahun sebelumnya ya.
Terima kasih, Mbak Sarah. Saya ke
Di dunia ini yang nggak meledak-ledak.
Oke, Mbak Sarah, saya mau ke
Sudah dengar nih ya dua lainnya.
Mas Gamal, Mbak Sarah.
Sudah jelaskan apa nih strategi mereka.
Suara dari pemilih muda.
Kalau dari tim Ganjar Mahfud.
Apa yang beda sih, Mas?
Yang membuat makin yakin kalau pemilih muda ini.
Bisa diraih suaranya.
Dan simpatisnya, simpatinya.
Oke, terima kasih.
Banyak, Mbak, kesempatannya. Jujur bagi
Saya ini adalah sebuah kehormatan.
Yang luar biasa karena hari ini.
Saya menjadi yang paling junior di sini.
Mbak Sarah juga senior saya yang luar biasa.
Usianya juga kita terpaut.
Kurang lebih 10-an tahun. Jadi.
Banyak saya belajar dari perjalanan beliau.
Berdua. Bahkan kalau boleh jujur.
Kalau kemudian saya bicara spirit anak muda.
Mungkin di tim koalisi.
Pak Prabowo, saya malah kemarin sempat.
Berharap mungkin wapresnya bisa yang seperti.
Mbak Sarah lah yang kemudian.
Berproses betul menjadi kader.
Partai politik melakukan fungsi partai.
Politik dengan baik dan menjadi.
Anak muda yang menginspirasi banyak.
Orang kemudian. Tapi kemudian sayang.
Mungkin karena batas usia.
Di MK kemarin nggak jadi diturunkan.
Ke usia di bawah 40 tahun.
Dan Mbak Sarah belum sempat jadi kepala.
Daerah, jadi akhirnya bukan Mbak Sarah.
Padahal mungkin dengan semangat itu.
Mbak Sarah yang salah satu yang cocok.
Gitu, Mbak.
Karena telah melalui.
Proses pemilu, jadi udah bisa.
Oke, jadi Mbak Sarah.
Udah bisa malah bahkan. Artinya.
Harapan itu sah-sah saja dong saya.
Harapkan. Kenapa? Tapi kemarin.
Ternyata malah kemudian bukan dari.
Kader Gerindra atau dari kader koalisi.
Yang menjadi wapres, tapi malah.
Mas Gibran. Sebenarnya saya kemarin berharap begitu.
Ini kemudian kalau bicara tentang.
Dari Pak Ganjar.
Ini kalau bicara tentang Gen Z dan
Milenial, ini kita tidak hanya
Kemudian bicara tentang visi masa depan.
Dan program yang kami susun.
Tetapi di dalam pemenangan sekalipun.
Kalau kemudian bicara kata kunci.
Dari Gen Z dan milenial itu adalah.
Keterlibatan dan pelibatan.
Maka dari sini pun bicara tim.
Pemenangan kami itu.
Secara utuh dengan segala macam.
Koalisi teman-teman yang lain, kamilah.
Yang kemudian paling siap. Pada saat
Mendaftar ke KPU, seluruh struktur.
Pemenangan sudah siap dan di situ.
Diisi oleh banyak anak-anak muda. Sebut.
Saja contohnya ada banyak.
Prabu Revolusi, kemudian ada teman-teman.
Jurubicara muda yang dilibatkan.
Bahkan ke depan sekalipun kami setelah.
Ini akan membuat sebuah.
Tim baru di dalam tim pemenangan.
Nasional dengan nama Tim Pemenangan Muda.
Yang isinya adalah anak-anak muda.
Ganjar dan Pak Mahfud MD ke depan.
Akan banyak bicara tentang anak-anak.
Muda dari desain yang disiapkan.
Oleh anak-anak muda sendiri dari.
Berbagai macam latar belakang elemen.
Yang kami kemudian menyasar itu.
Tidak hanya sebagai calon pemilih kami.
Atau calon suara untuk diraup.
Tapi sebagai orang-orang yang ikut.
Serta terlibat secara kreatif dan penuh.
Dalam kemudian bagaimana.
Strategi memenangkan Pak Ganjar ke depan.
Jadi pelibatannya tidak hanya pada
Saat nanti setelah misalnya janji-janji.
Setelah kami menang atau setelah kami.
Kemudian 14 Februari.
Tetapi ya setelah pada saat ini.
Sekalipun pelibatan anak muda itu.
Sudah menjadi concern kami.
Oleh karena itu program-program yang disusun.
Pun juga berorientasi pada itu.
Karena mendengarkan aspirasi dan suara.
Dari teman-teman muda yang mendukung.
Pak Ganjar dan Prof Mahfud.
Contohnya saat bicara pendidikan tadi.
Pak Ganjar bicara kemudian dalam visi misinya.
Salah satunya adalah menyiapkan.
Dan berkomitmen untuk.
Menyediakan pendidikan gratis.
Tahun hingga ke tingkatan SMA.
Dan SMK. Ini menjawab problematika.
Dasar Gen Z bicara tentang pendidikan.
Secara konkret pola pendanaan.
Dan pembiayaannya kemudian bisa.
Ada mekanisme yang disiapkan.
Dan itu kemudian inline dengan.
Apa yang menjadi visi Pak Ganjar.
Bahwa dari setiap keluarga miskin.
Harus paling ada setidaknya satu.
Anak muda yang menjadi sarjana. Nah, ini.
Secara mimpi kami untuk
Melibatkan anak muda dan mewujudkan.
Dengan strategi pemenangan sekaligus.
Kemudian program yang disusun.
Terima kasih. Mas Seno, artinya ini.
Aspirasi-aspirasi yang didengar adalah.
Dari mereka-mereka yang sudah menunjukkan.
Ganjar dan juga Mahfud MD begitu ya?
Bukan kemudian berdasarkan.
Umum, bagi mereka-mereka.
Generasi muda yang ada di Indonesia secara
Menyeluruh atau seperti apa sih, Mas?
Enggak, artinya gini, dalam
Membaca data itu yang kami
Kemudian itu teman-teman yang menyasar.
Itu merancang itu adalah teman-teman.
Muda yang memang usianya benar-benar muda.
Sehingga pada saat mendengar.
Membaca data, melihat situasi.
Di lapangan ini adalah teman-teman yang memang.
Merasakan itu sehingga kemudian ini.
Dirancang tidak oleh orang tua.
Untuk anak muda, tapi memang benar-benar.
Dalam tim ini secara terinstitusionalisasi.
Anak-anak muda dilibatkan dan diberi ruang.
Secara aktif untuk menyusun program.
Melalui gagasan-gagasan yang diserap.
Dari setiap kali kemudian bergerak.
Ke bawah turun bertemu masyarakat.
Kemudian pada saat masuk ke kampus-kampus.
Diskusi melalui berbagai macam FGD dengan berbagai macam.
Expert yang kemudian kami libatkan.
Nah, anak-anak muda di sini.
Diberi ruang untuk memberikan masukan.
Dan kemudian menyampaikan gagasan.
Dan cita-citanya. Sehingga ini bukan.
Hanya untuk dari kami-kami saja.
Ada banyak data, kemudian dalam setiap rapat.
Selalu melibatkan expert.
Tapi yang menyusun program.
Memberikan kemudian gambaran gambaran.
Tentang rancangan masa depan.
Ya ini ada anak-anak muda di situ.
Baik, dari Mas Seno, Mbak Sarah,
Dan Mas Gamal, tadi kita sudah dengar.
Taktiknya akan seperti apa ini untuk
Menggait suara pemilih muda.
Mas Arya, dari seluruh penjabaran yang tadi,
Sudah tepat belum sih, Mas, tapi sesuai dengan
Keinginan yang dipengenin.
Atau diinginkan oleh para pemilih muda?
Baik, makasih ya.
Secara umum saya melihat memang.
Program memang sudah menunjukkan.
Aspirasi dari kelompok muda ya.
Tapi menurut saya menggait.
Anak muda ini dalam politik.
Tentu tidak mudah ya, berat gitu ya.
Pemilih muda ini dalam politik.
Praktis tentu berat. Paling nggak karena tiga alasan.
Kalau kita lihat dari.
Pilihan ya tentu.
Anak muda ini lebih rentan.
Berubah pilihannya dibandingkan generasi.
Lainnya. Jadi tingkat
Perubahan pilihan atau.
Swing votersnya itu biasanya di.
Tingkat anak muda lebih tinggi.
Perubahan-perubahan itu dan mereka lebih volatile.
Gampang berubah pilihannya.
Mungkin karena mereka melihat.
Program-program melakukan komparasi.
Di antara satu kandidat dengan kandidat yang lain gitu.
Aspek yang kedua kenapa?
Anak muda, pemilih muda itu susah.
Untuk digaet gitu ya, tidak mudah untuk digaet.
Biasanya mereka lebih kritis.
Dibandingkan generasi pemilih lainnya.
Kenapa lebih kritis? Karena anak muda.
Pada informasi dan internet.
Yang lebih tinggi dibandingkan.
Generasi lainnya. Sehingga mereka.
Bisa punya banyak komparasi.
Yang ketiga saya kira adalah juga soal.
Keterlibatannya yang rendah.
Dibandingkan generasi lainnya.
Mungkin lebih tinggi pada.
Anak muda dibandingkan generasi yang lainnya.
Nah, dengan tiga kondisi seperti itu.
Tentu tidak mudah.
Kandidat ya, dari ketiga kandidat.
Pilihan anak muda karena selain mereka.
Rentan berubah, gampang berubah.
Rasional dalam memilih dan segala macam.
Nah, yang kedua yang ingin saya katakan juga adalah.
Saya kira di tengah.
Kompetisi yang ketat ini.
Karena jarak di antara kandidat ini yang tipis.
Saya kira faktor debat.
Itu akan jadi penting. Dan itu adalah.
Salah satu poin juga yang akan.
Mempengaruhi pilihan anak muda.
Apakah mereka akan solid?
Untuk memilih satu kandidat atau tidak.
Apakah mereka akan berubah pilihannya itu?
Saya kira juga akan dipengaruhi oleh.
Faktor campaign dan debat gitu.
Berarti adu gagasan dan isu-isu.
Yang menjadi concernnya anak muda ini juga akan menjadi.
Salah satu faktor penentu ya.
Nanti di bilik suara akan coblos.
Oke. Ini Baik, nanti usai jeda.
Terkait dengan isu apa sih sebenarnya yang menjadi perhatian.
Dari para pemilih muda ya mungkin.
Nanti bisa didengar oleh para tim pemenangan.
Untuk bisa lebih dieksplorasi lagi.
Di menjelang waktu.
Pemilihan umum yang semakin dekat, ada kurang lebih.
Bulan lagi. Dan tentunya.
Kita masih akan lanjutkan dialog kali ini.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.
Karena kami akan kembali usai.
dan berikan pengetahuan
Bye.
ada masih bersama kami di cnn indonesia newsroom
Dan saya masih bersama dengan Mas Arya.
Di sini di studio dan juga tiga orang narasumber lainnya.
Yang juga terhubung.
Saya mau ke Mas Arya dulu.
Mas Arya, tadi kita bicara bahwa anak muda ini bisa dikatakan.
Kadang-kadang suaranya bisa berpindah-pindah.
Swing voter di sana juga.
Nah, kalau bicara terkait hal ini.
Isu apa sih, Mas, yang sebenarnya mungkin
Bisa menjadi perhatian para baca pres.
Bacawa pres ini untuk lebih dikuliti.
Kalau mau menarik perhatian.
Para anak muda dan karakter seperti apa?
Yang sebenarnya diinginkan oleh mereka?
Isu utama saya kira masih isu ekonomi ya.
Karena tentu akses pada lapangan kerja.
Isu-isu soal ketimpangan.
Kemiskinan itu saya kira.
Masih jadi isu utama.
Dan ini sebenarnya tidak khas Indonesia juga.
Di beberapa negara demokratis yang
Melaksanakan pemilu itu isu ekonomi.
Juga menjadi salah satu top list.
Isunya. Isu yang kedua.
Kalau kita mengacu pada riset CSIS.
Risetnya sudah cukup lama ya, setahun yang lalu.
Tapi dugaan saya nggak akan banyak.
Berubah. Yang kedua adalah.
Isu soal pemberantasan korupsi ya.
Karena kita tahu.
Dalam trennya itu selalu menjadi.
Isu yang menarik bagi anak muda.
Jadi bila ada pasangan.
Capres dan cawapres punya.
Program yang lebih clear.
Yang lebih jelas, yang lebih terukur.
Soal agenda-agenda pemberantasan korupsi ke depan.
Dan tentu juga penguatan lembaga penegak hukum.
Tidak hanya KPK, tapi juga.
Lembaga penegak hukum lainnya, mungkin itu.
Akan menjadi daya tarik sendiri.
Bagi anak muda.
Dan isu ketiga saya kira adalah isu-isu yang.
Isu-isu baru dalam politik kita.
Terutama isu soal lingkungan.
Dan perubahan iklim dan isu soal kesehatan.
Isu soal lingkungan dan perubahan iklim.
Ini menarik ya. Kenapa?
Karena pertama sekarang tren global itu.
Cukup kuat perhatiannya.
Pada isu-isu soal perubahan iklim.
Apalagi kita juga sudah.
Meratifikasi perjanjian-perjanjian internasional.
Soal perubahan iklim, soal zero emission.
Dan segala macam. Kita juga punya.
Banyak inisiatif soal isu-isu lingkungan gitu.
Dan juga kita menghadapi.
Situasi di mana di banyak kota-kota.
Besar di Indonesia, tingkat polusinya.
Tinggi. Jadi kalau ada kandidat yang
Fokus pada isu perubahan iklim.
Saya kira juga akan secara tidak langsung.
Mendapatkan perhatian anak muda.
Selanjutnya yang terakhir adalah isu soal kesehatan ya.
Anak-anak muda kita.
Dan kita semua hidup dalam kondisi.
Dan tidak tertutup kemungkinan.
Di masa depan juga akan terjadi krisis kesehatan.
Jadi kalau ada.
Pasangan kandidat capres yang juga fokus.
Pada isu-isu kesehatan ya.
Isu soal gizi, perbaikan gizi.
Layanan kesehatan yang lebih baik.
Gitu ya. Itu juga tentu saya kira akan menarik perhatian bagi anak anak muda.
Oke, baik. Dari Mas Arya.
Saya mau ke Mbak Sarah. Mbak Sarah tadi disebutkan.
Ketegasan untuk pemberantasan korupsi.
Penegakan hukum dan.
Segala hal yang berbau dengan independensi.
Dari hukum ini menjadi salah satu fokus.
Juga ya dari anak-anak muda.
Yang kemarin sempat mencuat dan ramai.
Diperbincangkan ini adalah dari pasangan Prabowo.
Dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Ini terkait dengan bagaimana.
Kemudian independensi dari.
Mahkamah Konstitusi di antaranya.
Misalnya. Bagaimana kemudian
Basara dan juga tim melihat.
Hal ini menjadi tantangankah?
Untuk isu spesifik yang.
Tadi disebutkan menjadi fokus juga bagi anak muda?
Mendengarnya hal yang berbeda ya, Mbak. Tadi saya
Mendengarnya lapangan pekerjaan.
Pendidikan, kesehatan, krisis iklim.
Jadi kalau misalkan
Kita mau membahas kembali lagi.
Soal penegakan hukum.
Yang dikait-kaitkan dengan
Paslon kami itu kami sebenarnya.
Pada gagasan.
Dan tantangan terbesar kita sebenarnya bersama.
Adalah bagaimana menghadirkan.
Generasi Z dan milenial.
Itu bukan persoalan paslon mana.
Tapi persoalan kita semua.
Karena banyak dari mereka kalau misalkan
Melihat ya, ini saya merasakan.
Langsung sebagai milenial.
Yang menjadi mayoritas pemilih, dan saya juga.
Mendengar langsung dari adik-adik saya.
Yang masih Gen Z, mereka tidak.
Yang penuh dengan konflik.
Yang saling menyerang.
Mereka ingin pemilu yang damai.
Dan ini bagaimana kita bisa
Menyampaikan gagasan tanpa
Menyerang satu sama lain. Saya rasa ini.
Saya sama Dokter Gamal udah paling.
Senang karena kita berdua aktivis lingkungan.
Dan juga waste management gitu.
Kita yakin di semua paslon.
Harus membahas tentang empat isu ini.
Jadi ini yang terus.
Kami sampaikan kepada generasi muda.
Karena mereka pasti utamanya.
Bagi mereka adalah bagaimana.
Supaya saya bisa menghidupi bukan hanya
Diri saya, tapi juga orang tua saya di kemudian hari.
Dan itu menjadi fokus utama kita.
Jadi mari kita sama-sama.
Menjaga pemilu damai dengan
Mengedepankan gagasan, ide-ide.
Dan hal-hal yang sudah.
Dilakukan oleh paslon kita masing-masing.
Di lingkungan mereka karena.
Pak Prabowo sudah sebagai Menhan sudah.
Menjalankan banyak program-program.
Yang sangat efektif.
Mengatasi permasalahan yang
Udah ada di lapangan.
Tapi juga kita bicara tentang Mas Gibran.
Yang sudah sangat memberikan.
Solusi luar biasa untuk Solo Raya.
Terutama untuk kota Surakarta.
Oke, tadi kuncinya.
Gimana caranya kemudian dari timnya?
Prabowo dan juga Gibran ini untuk
Ngajak para pemilih muda ini untuk benar-benar
Menggunakan hak pilihnya.
Kembali lagi kita mengingatkan bahwa.
Kita punya kekuatan yang sangat.
Pemilih adalah anak muda.
Jadi kalau kita selalu menyatakan bahwa
Diri kita adalah bukan hanya
Pemilik masa depan.
Tapi juga pemilik masa kini.
Kita mau menentukan masa depan.
Seperti apa yang akan kita warisi.
Maka kita harus hadir di TPS.
Tanggal 14 Februari 2024.
Menentukan pilihan kita.
Siapa, bukan hanya pilpres.
Tapi juga di pileg. Jangan lupa.
Wakil-wakil rakyat juga penting.
Oke, dari Mbak Sarah.
Saya mau kembali sebentar ke Mas Arya.
Terlebih dahulu. Mas Arya, kita bicara
Gaya komunikasi politik ini kan juga sangat penting.
Terutama pemanfaatan sosial media atau
Media konvensional di antaranya.
Dari data CSIS seperti apa, Mas?
Dalam setahun terakhir.
Sebenarnya kan kandidat ini sudah.
Terlalu banyak terekspos ya.
Dan tentu dalam.
Exposure yang tinggi itu anak-anak muda.
Program yang jelas dan clear dari kandidat ya.
Program yang jelas dan clear itu.
Tentu bisa diimplementasikan.
Kemudian dia terukur gitu.
Dan dia mungkin bisa dilihat.
Dan saya kira dari sisi komunikasi.
Tentu anak-anak muda tentu menginginkan.
Yang punya komunikasi yang lugas.
Yang jelas gitu ya, yang clear.
Karena anak muda tentu tidak pengen tidak.
Terlalu menyukai terlalu Retorika. gitu ya.
Mereka pengen aksi.
Dan kalau kita lihat salah satu tantangannya ke depan.
Adalah bagaimana juga mengatasi.
Isu-isu misinformasi.
Itu juga saya kira problem ke depan kita gitu ya.
Tapi saya kira kepemimpinan.
Yang jadi di tingkat.
Sekarang mulai terjadi perubahan.
Anak-anak muda itu sekarang cenderung.
Menyukai pemimpin yang punya karakter.
Berintegritas, yang jujur dan segala macam ya.
Terjadi perubahan dibandingkan.
Pemilu sebelumnya. Bila di pemilu
Sebelumnya itu orang yang menyukai.
Karakter yang jujur dan bersih.
Anti korupsi itu rendah, sekarang itu hampir.
Itu suka pemimpin yang jujur.
dan berintegritas. Jadi saya kira memang.
Akan terjadi tren-tren yang berubah.
Soal bagaimana anak muda kita melihat.
Politik dan kepemimpinan gitu.
Saya mau ke Mas Gamal.
Dari penjelasan yang tadi juga disampaikan.
Oleh Mas Arya, bagaimana pendekatan?
Yang terus akan dilakukan.
Terutama bagi
Para pemilih muda nih yang.
Raupan suaranya atau prosentasenya juga.
Oke, baik. Terima kasih.
Jadi saya sepakat dengan apa yang Mas Arya.
Sampaikan bahwa yang kita butuhkan hari ini adalah.
Solusi program yang konkret ya.
Jadi oleh karena itu forum kali ini tuh.
Kesempatan yang sangat baik untuk kita melihat.
Seberapa rinci detail ya.
Ide gagasan dari calon presiden kita.
Misalkan kita masuk dalam.
Konteks problem. Bagaimana calon presiden
Nah, kalau kita merujuk pada survei indikator misalkan ya.
Apa sih masalah utama anak muda hari ini?
Beda antara Gen Z sama milenial.
Masalah utama mereka menciptakan.
Itu mengatakan mengendalikan.
Lalu tapi kalau generasi milenial.
Mereka berharap mengendalikan.
Harga kebutuhan pokok. Baru.
Lapangan kerja dan mengentaskan.
Kemiskinan di urutan ketiga.
Nah, kalau kita lihat dari data tersebut.
Maka kita seharusnya sepakat bahwa lapangan kerja.
Hari ini adalah salah satu masalah utama.
Generasi muda. Let's say.
Kita sekarang diskusikan lebih dalam, misalkan apa?
Program masing-masing capres ya.
Dalam kesempatan kali ini kita bisa mendengar dari
Semua capres. Apa programnya untuk
Lapangan kerja. Saya mulai dari
Gagasan Amin ya, apa program kerja.
Yang pertama, kita ingin menciptakan 15.
Juta lapangan kerja.
Green jobs ya. Lalu kedua,
Kita ingin menciptakan lapangan kerja yang berkualitas ya.
Termasuk kita ingin menurunkan angka pengangguran.
Di Februari 2023.
Lalu kita yang ketiga akan melakukan pemetaan kebutuhan.
Tenaga kerja di masa.
Mendatang serta menyiapkan suplai tenaga kerja.
Yang sesuai melalui.
Kolaborasi pemerintah. Dan yang penting.
Kita juga yang keempat akan mengembangkan.
Membentuk namanya Skill Development Fund.
Bersama bekerja sama dengan asosiasi.
Industri. Dan yang nggak kalah penting.
Menurut saya adalah concern penting kita kali ini.
Menegakkan peraturan ketenagakerjaan.
Untuk menata peran.
Tenaga kerja asing, ya, termasuk.
Dengan memberantas tenaga kerja asing ilegal.
Dan mendorong bagaimana.
Dunia usaha merekrut, menstimulasi lebih banyak.
Tenaga kerja lokal dengan.
Pembatasan dan disinsentif ya.
Tenaga kerja asing yang berlebihan.
Dan termasuk kita punya satu komitmen membangun.
Ekosistem kewirausahaan nasional dengan.
Melahirkan startup ataupun perusahaan rintisan.
Dan pengusaha muda.
Di berbagai bidang. Nah, itu gambarannya.
Termasuk dukungan modal, dan kita juga.
Memastikan setiap proyek pemerintah melibatkan.
Tenaga kerja lokal. Nah, itu gagasan.
Saya pikir dari beberapa poin tadi.
Kami sudah jelas.
Punya target angka pengangguran.
Yang terukur, kita bahkan membreakdown.
Atau mungkin bagaimana pembukaan lapangan kerja.
Itu bisa kita lakukan secara efektif.
Dan pesan saya buat anak-anak muda Indonesia,
Jangan pilih seorang pemimpin.
Karena gaya bermedia sosial.
Dan penampilannya, tapi pilihlah.
Untuk menyelesaikan masalah anak-anak muda hari ini.
Dan tidak peduli usia kita.
Siapa punya ide dan gagasan.
Mereka punya tempat untuk mengabdi di negeri ini. Terima kasih.
Disinggung bahwa ternyata kalau menurut.
Tim dari Amin ini.
Kalau bisa pilih pemimpinnya itu.
Justru sesuai dengan gagasannya.
Jadi jangan hanya lihat dari media sosialnya.
Tapi sebenarnya kalau kita bicara pemilih muda.
Penggunaan media sosial ya.
Mungkin kita sambil tampilkan di sini ada grafis ya.
Kepemilikan akun media sosial.
Yang bisa juga ditayangkan bersama.
Silakan Mas Arya.
Kalau kita lihat dalam 4 tahun terakhir.
Memang terjadi digital gap kita itu.
Mengecil gitu ya. Jadi baik orang yang tinggal
Di perkotaan maupun orang yang tinggal.
Di pedesaan itu sekarang.
Punya akses yang sama pada.
Dan tentu pertanyaannya.
Apakah media sosial akan jadi pengaruh?
Akan mempengaruhi pilihan.
Gitu ya. Kalau kita lihat karena pertumbuhan media sosial.
Yang sangat kuat, yang sangat besar.
Dan pada saat yang sama.
Kandidat itu terjadi.
Itu sebenarnya muncul titik kejenuhan.
Di level masyarakat gitu ya.
Muncul kejenuhan di titik masyarakat.
Kalau kita lihat memang kan dibandingkan 2000.
Dan 2022 memang.
Di hampir semua platform itu terjadi peningkatan ya.
YouTube meningkat, Instagram meningkat gitu ya.
Persoalannya adalah kondisi ini.
Membuat terjadinya overexposure. Oke.
Tidak hanya pada kandidat.
Tetapi juga pada partai politik.
Kandidat itu butuh satu inovasi ya.
Memungkinkan anak anak muda.
Untuk kira-kira mereka akan komparasi.
Ketika ada tiga kandidat yang maju.
Pasangan A, B, dan C, mereka akan membandingkan.
Mempunyai program yang realistis.
Dan yang terukur gitu ya.
Apakah akses pada media sosial
Akan mempengaruhi pilihan mereka.
Karena terjadinya titik jenuh.
Yang sudah lama.
Tentu cara-cara kampanye di sosial media.
Tentu juga harus direvisi.
Pemilih yang sudah mungkin.
Mereka di sosial media sudah.
Sudah jenuh dan mungkin sudah punya pilihan.
Tentu tidak mudah juga mempengaruhinya.
Inovasi menjadi penting.
Program-program yang terukur.
Jadi penting untuk membuat.
Anak-anak muda ini tidak hanya tertarik pada.
Pada isu dan gagasan.
Tapi juga mereka tertarik untuk hadir.
Di TPS pada hari H pemilihan.
Oke, kuncinya adalah bagaimana.
Kemudian semua programnya disalurkan.
Salah satunya juga lewat media sosial.
Tapi untuk bisa.
Untuk bisa memilih gitu ya di 14 Februari.
Nanti. Terakhir saya mau ke
Mas Seno dulu. Kalau dari
Ganjar Mahfud ini sebenarnya melihat.
Media sosial seperti apa? Kalau kita tahu.
Gempuran berita hoax juga.
Tapi di sisi lain juga mungkin ada yang.
Ya, betul. Kalau kita lihat
Saya sepakat dengan Mas Arya tadi.
Bahwa yang terpenting.
Adalah adanya rasionalitas dan.
Keterukuran dari program dan semua.
Mimpi yang diharapkan oleh para capres.
Bagaimana cara mengecek rasionalitas?
Dan keterukuran itu, cara paling mudah.
Adalah mengecek bagaimana.
Kandidat yang sedang bersaing dalam.
Dan rekam jejak itu mampu untuk kemudian.
Melalui penggunaan media sosial.
Dengan lebih mudah sebab.
Ya, kita tahu sendiri bagaimana generasi.
Dan generasi milenial saat ini.
Adalah kawan-kawan muda yang sangat.
Kritis dan mampu untuk mengecek itu.
Sehingga kalau bicara tentang gagasan.
Tentang program, semua kata-kata.
Indah mungkin bisa masuk ke situ.
Bagus mungkin bisa masuk ke situ, tapi.
Apakah ini berkorelasi dengan apa yang
Dilakukan oleh para kandidat sebelumnya.
Nah, kalau saya mengutip Mas Arya.
Tadi salah satunya misalnya.
Ketertarikan Gen Z terhadap politik.
Misalnya karena isu.
Masalah korupsi dan penegakan hukum.
Kita tahu betul bagaimana rekam jejak.
Prof Mahfud MD misalnya sebagai.
Calon wakil presiden selama ini sebagai.
Tokoh yang sangat kredibel dan kompeten.
Anak-anak muda bahkan mungkin.
Prof Mahfud usianya memang sudah.
Agak sepuh. Tetapi kita melihat.
Bagaimana Prof Mahfud selama ini menjadi
Kegandrungan tersendiri di anak-anak.
Muda saat bicara dan melakukan advokasi.
Advokasi isu hukum di berbagai.
Kasus yang itu semuanya terekam jelas.
Di memori publik. Masalah.
Pendidikan misalnya atau masalah kesehatan.
Mas Ganjar Pranowo sebagai seorang
Birokrat, sebagai seorang teknokrat.
Gubernur di Jawa Tengah selama dua.
Periode terbukti dipilih dan.
Dicintai oleh rakyat, di situ.
Beliau melakukan terobosan-terobosan pelayanan.
Publik yang kemudian itu memudahkan.
Akses pendidikan dan kesehatan.
Misalnya dalam mewujudkan sekolah gratis.
Seperti yang saya sampaikan, salah satu.
Program di awal. Di Jawa Tengah Mas Ganjar.
Sudah melakukan itu sehingga pada saat.
Menyusun program di masa depan.
Ini bukan kemudian berasal dari harapan.
Kosong atau kemudian berasal dari.
Dari sebuah proses perjalanan.
Practice yang pernah dilakukan oleh.
Pak Ganjar Pranowo di Jawa Tengah.
Sama halnya dengan misalnya.
Pelibatan startup, penambahan.
Jumlah bagaimana kawan muda bisa mendapatkan.
Lapangan kerja apabila nanti.
Setelah selesai studinya. Pak Ganjar.
Pranowo pada saat menjadi gubernur.
Di Jawa Tengah kemarin membuat sebuah.
Terobosan inovasi namanya.
Heterospace, dan itu memberikan.
Ruang bagi berbagai macam.
Kawan-kawan yang kemudian bergerak.
Blue dan green economy yang kemudian.
Itu versi anak muda yang itu.
Bisa menjadi hub bagi.
Berkembangnya itu sehingga saya kira tidak bisa.
Kita bicara program kalau kemudian.
Tidak ada rekam jejak. Dan saat ini saya
Punya keyakinan narasi yang harus.
Dibawa adalah narasi keterhubungan.
Antara rekam jejak para kandidat.
Dengan visi masa depannya. Baru.
Ini rasional dan terukur.
Kalau kita bicara soal.
Pemilih muda, anak muda.
Terutama juga strategi-strategi.
Untuk kemudian mendekatkan.
Dan meraih suara mereka.
Pasti tidak ada habisnya ya, tidak akan.
Pernah cukup sepertinya.
Tapi yang pasti kita harus mengakhiri dialog kali ini.
Saya ucapkan terima kasih banyak.
Yang pertama kepada narasumber saya yang hadir di studio.
Mas Arya Fernandes, peneliti.
Kita bahas lagi bersama dan terima kasih.
Kepada tiga orang narasumber saya yang juga.
Bergabung melalui sambungan.
Daring hari ini kepada.
Juru bicara tim pemenangan Anies Muhaimin.
Gamal Albinsaid, juru bicara tim pemenangan.
Dan juga juru bicara tim pemenangan.
Kita berjumpa lagi di lain kesempatan.
Terima kasih Mas dan Mbak sudah bergabung bersama kami.
Suara dari anak muda ya. Terima kasih.
Terima kasih banyak, Mbak.